Prabowo Subianto menyerahkan urusan Wakil Gubernur DKI pengganti Sandiaga Uno kepada Ketua DPD Gerindra DKI M. Taufik.
Sementara PKS menilai sikap Prabowo itu sebagai isyarat kepada Taufik untuk menunaikan komitmen Gerindra memberikan kursi Wagub DKI kepada PKS.
Di tengah konflik Gerindra dan PKS terkait siapa yang akan mengisi jabatan Wakil Gubernur DKI Jakarta,
Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto menyerahkan nama Wakil Gubernur DKI kepada Ketua DPD Gerindra DKI M. Taufik.
Dikutip detik.com, Prabowo menyebut Taufik sebagai Ketua DPD Gerindra DKI berhak menentukan nama pengganti Sandiaga Uno sebagai Wakil Gubernur DKI.
Gerindra DKI mengatakan hal tersebut.
Sudah diprediksi sebelumnya.
Wakil Ketua DPD Gerindra DKI, Syarif, mengatakan Prabowo adalah sosok yang sangat mendengarkan kadernya.
Ruang lingkup internal Gerindra DKI sudah bulat mencalonkan Taufik sebagai Wagub DKI.
Sementara PKS menilai sikap Prabowo itu sebagai isyarat kepada Taufik untuk menunaikan komitmen kedua partai.
Direktur Pencapresan PKS Suhud Alynudin mengatakan Prabowo telah menjanjikan posisi wakil gubernur DKI kepada PKS.
Suhud mengingatkan masyarakat dan kader PKS kini menunggu bukti komitmen Gerindra.
Ia berharap Taufik tidak mencederai janji Gerindra PKS terkait kursi Wakil Gubernur DKI.
M. Taufik merupakan satu-satunya nama yang dicalonkan oleh Gerindra DKI.
PKS yang merasa berhak mendapatkan jabatan itu berdasarkan kesepakatan dengan Gerindra disebut mencalonkan dua nama, yakni Ahmad Syaikhu dan Agung Yulianto.

Ya, di tengah tanda tanya publik tentang siapa yang akan menggantikan Sandiaga Uno sebagai Wakil Gubernur DKI Jakarta.
Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto menyerahkan nama Wagub DKI kepada Ketua DPD Gerindra DKI Jakarta M. Taufik.
Sebelumnya kita tahu PKS dan juga Gerindra sama-sama menginginkan kursi wakil gubernur DKI Jakarta.
Apakah ini artinya Prabowo merestui M. Taufik untuk duduk sebagai wakil gubernur?
Lalu bagaimana PKS menyikapi pernyataan dari Prabowo Subianto?
Kita akan ulas malam hari ini.
Untuk membahasnya saya sudah bersama dengan sebelah kiri saya sudah langsung di studio ada Pak Agung Setiarso, Ketua Bapilu DPW PKS.
Selamat malam Pak Agung.
Dan sebelah Pak Agus sudah ada Mas Adi Prayitno, analis politik dari UIN Jakarta.
Mas Adi, selamat malam.
Kami juga masih menunggu konfirmasi dari Bang Syarif, Wakil Ketua DPD Gerindra DKI Jakarta.
Yang sebelumnya sudah terkonfirmasi akan bergabung.
Dari luar studio, tapi kita masih menunggu apakah sudah bergabung atau belum.
Sambil kita menunggu, mungkin saya bisa langsung ke Pak Agus Setiarso terlebih dahulu.
Untuk menyikapi apa yang kemudian menjadi pembahasan baru dari nama Wakil Gubernur DKI Jakarta.
Ada pernyataan Pak Prabowo yang mengatakan bahwa menyerahkan urusan Wagub DKI kepada Gerindra DKI Jakarta.
Dalam hal ini Pak M. Taufik.
Apakah ini artinya membahayakan bagi PKS kalau begitu?
Karena kan selama ini kita tahu bahwa Pak Taufik begitu.
Percaya diri ya bahwa dia akan menjadi wakil gubernur DKI Jakarta? Ya.
Memang kita sendiri kaget ya dengan pernyataan Pak Prabowo.
Karena sebelumnya kan beliau juga sudah mengatakan bahwa akan menerima banyak masukan.
Minggu lalu kalau nggak saya juga mengemukakan di forum yang seperti ini.
Bahwa beliau akan mengumpulkan dan mengambil ya masukan dari beberapa partai.
Termasuk dari kita tentunya.
Gitu ya. Tapi ternyata tiba-tiba kemarin Pak.
Prabowo mengatakan bahwa itu diserahkan kepada M Taufik ya.
Dan M Taufik juga, Pak Taufik langsung mendeklar bahwa kemudian dia akan mengundang dan akan merundingkan semuanya dengan PKS.
Jadi belum ada perundingan antara Pak Prabowo dengan PKS mengenai wakil gubernur ini yang terbaru, Pak?
Yang terbaru, jadi perundingan itu kan memang sudah lama.
Dan sebenarnya kita juga sudah punya kesepakatan kesepakatan.
Udah ada komitmen-komitmen dengan Deal.
Prabowo.
Udah deal di tingkat DPP.
Tapi tiba-tiba kemudian diturunkan ke.
Tingkat DPD Gerindra ditentukan oleh M. Taufik.
Ini juga nanti akan kita klarifikasi.
Kita akan datang ke Pak Taufik.
Kemudian kita akan bicarakan seperti apa.
Dan juga kita akan datang ke Pak Prabowo.
Bagaimana sebenarnya mekanisme dan juga bagaimana dengan apa yang sudah menjadi komitmen sebelumnya.
Tapi dari DPD, dari DPP belum pernah dengar ini.
Belum ada pembicaraan dengan Pak Prabowo mengenai bahwa Pak Prabowo akan diserahkan kepada Pak M. Taufik.
Belum, belum ada.
Jadi mendengar hanya dari media begitu?
Ya, kita mendengar dan tahunya dari media.
Tiba tiba gitu ya, dan kita juga langsung konsolidasi di tingkat pimpinan apa yang harus kita lakukan.
Dan kita sepakat untuk sesegera mungkin berkomunikasi dengan pihak Gerindra.
Pak Agung kaget atau tidak kaget atau kecewa atau apa?
Begitu Pak Prabowo mengatakan ini diserahkan kepada M. Taufik.
Mungkin publik menerjemahkan ya berarti ini buat Pak Taufik begitu kira-kira kan.
Karena memang tidak sesuai dengan apa yang telah kita bicarakan sebelumnya gitu ya.
Kalau kecewa mungkin kita juga kecewa karena tidak, ya itu tadi, tidak sesuai dengan komitmennya.
Tapi kita juga menyadari bahwa ini adalah realitas politik yang harus kita terima.
Kita juga sadar bahwa deal deal politik itu bisa berubah.
Cuman perubahan-perubahan ke arah yang baik atau perubahan yang justru tidak baik.
Ini kan yang jadi nanti kemudian kita lihat dan kita sikapi seperti apa gitu.
Mas Adi, ini kita sambil menunggu terhubung dengan Bang Syarif dari Gerindra ya.
Karena tentu kita butuh konfirmasi juga.
Apa maksud dari pernyataan Pak Prabowo? Apakah menyerahkan kepada M. Taufik?
Lalu nanti menunjuk dari PKS begitu atau justru menunjuk dirinya sendiri.
kira kira kan begitu
Kalau dari bacaannya Mas Adi melihat tarik menarik antara PKS dan Gerindra.
Hingga kemudian terbaru Pak Prabowo mengatakan akan memberikan mandat itu kepada Pak M. Taufik sendiri.
Ini apa pernyataan ini menurut Mas Adi ini apa?
Apakah bentuk dari
Ya sudah biarkan Pak M Taufik yang menjadi wakil gubernur.
Atau ada bacaan yang lain dari Mas Adi?
Kalau saya membacanya kasus soal siapa penggantinya Sandiaga Uno ini ingin dilokalisir para persoalan di PD.
Tidak ditarik pada level DPP.
Karena kalau ditarik pada level DPP ini akan merusak konstelasi dan soliditas PKS tentu saja.
Merusak kongsi koalisi ini ya.
Kira kira begitu dalam konteks Pilpres 2019.
Jadi lempar aja ke daerah.
Nah, inilah yang kemudian saya membacanya sebatas ingin melokalisasi.
Bahwa persoalan Jakarta serahkan kepada Pak Taufik karena beliau juga adalah pimpinan DPD di Jakarta.
Sebab itulah hal hal apa pun yang berkaitan dengan keputusan politik pengganti Pak Sandiaga diserahkan ke Pak Taufik.
Itu yang pertama.
Yang kedua, tapi publik yang melihat dari jauh menegaskan bahwa seakan akan restu politik Pak Prabowo itu kepada Pak Taufik.
Untuk maju menggantikan Pak Sandiaga Uno.
Persoalannya nanti adalah kan kalau klausulnya yang berhak untuk mengganti sandi.
memang pks di jakarta
Persoalannya nanti apakah melalui jalur kompromi atau bertarung.
Kalau melalui jalur kompromi tentu akan muncul satu nama.
Jadi nggak perlu susah amat lah voting di DPRD.
Sejauh ini yang Mas Adi lihat sudah kompromi, sudah ada konsensus belum sih antar keduanya atau sebenarnya masih sama-sama kekeh?
Kalau melihat statement statementnya pimpinan PKS.
Kalau selevel pimpinan PKS seperti Pak Soebul Iman.
Ada Pak Suhud, Pak Agung sudah berkomentar.
Ini tentu sudah urgen.
Ini bukan.
Tapi saya membacanya justru panik nih teman teman PKS.
Dulu waktu PKS mendukung Prabowo Sandi Pilpres 2000.
Seakan akan yang menjadi bagian dari bagian politiknya adalah siapa yang mengganti Sandiaga Uno di DKI.
Berarti buat PKS.
Ini kan sebenarnya untuk meredam gejolak PKS.
Biar tidak ngotot.
Untuk mengusung kader internal mendampingi Pak Prabowo.
Ini bacaan politik sederhananya.
Tapi tiba tiba statement Pak Prabowo yang memandatkan kepada Pak Taufik.
Di tengah keinginan Pak Taufik yang begitu agresif untuk menduduki DKI 2.
Tentu merusak suasana hati teman teman PKS sekarang.
Tentu sedang membangun komitmen ulang dengan Gerindra.
Maunya apa kira-kira begitu.
Dan yang saya khawatirkan tentu saja.
Persoalan gubernur di DKI Jakarta.
Kursi nomor 2 di DKI Jakarta ini.
Akan merusak soliditas PKS nanti di pilpres.
Tapi dengan menyerahkan.
Kalau tadi bacaan dari Mas Adi.
Ini kepada daerah begitu ya.
DPP Gerindra lempar tangan gitu?
karena kan masalahnya juga di daerah sebenarnya kan
Antara DPD juga DPD sama sama mau begitu kan?
Upaya melokalisir persoalan pilkada.
Tentang DKI Jakarta.
Sebatas untuk mengurangi tensi di level pusat.
Tapi ingat, ini Jakarta.
Jantung ibu kota.
Yang denyut nadi politiknya selalu dikaitkan dengan konteks pilpres 2019.
Apalagi sejak mou ini.
Loyalitas PKS itu kan nyaris tanpa batas terhadap Gerindra.
Ya kalau agak lebih ekstrim misalnya kita menyebutnya.
PKS ini sampai kapan sih jadi kayu bakar politiknya Gerindra?
Yang paling realistis demi menjaga stabilitas.
Dan keseimbangan politik di DKI Jakarta.
PKS lah yang menempati posisi penggantinya Pak Sandi.
Apa yang didapat PKS mendukung Prabowo selama 4 tahun ini?
Apa yang didapat dari PKS selama?
menjadi bagian penting dari prabowo dan gerindra selama ini

jakarta merupakan satu domasi yang sangat penting untuk pks selama empat tahun ini
Dianggap mampu memberikan pelipur lara lah kepada PKS.
Yang menurut saya memang loyalitasnya cukup luar biasa.
Apalagi juga PKS punya suara yang cukup banyak di DKI Jakarta.
Kursinya cukup signifikan. Cukup banyak. Cukup signifikan. Baik.
Mas Agung, belum ada komunikasi antar partai artinya, belum.
Ini juga kita masih menunggu konfirmasi dari Bang Syarif.
Untuk kita menanyakan langsung sebenarnya bagaimana sih urusan ini.
Tapi ketika mendengar pernyataan Pak Prabowo itu,
Apakah sudah langsung rapat PKS di
DPD DKI Jakarta atau bagaimana?
Atau masih menanti sebenarnya?
Kalau rapat saya pikir enggak.
Tapi menjadi pembicaraan iya.
Kenapa seperti ini ya.
Apa yang akan kita lakukan.
Kita nggak kumpul, kita nggak rapat.
Kita cuma sekadar pembicaraan.
Kok bisa seperti ini?
Dan akhirnya ya sudah.
Nanti kita akan bertemu, kita klarifikasi.
Sebenarnya bagaimana gitu ke depannya ya.
Apakah dua nama yang akan diserahkan.
Itu memang ditentukan oleh Taufik.
Dalam artian dari Gerindranya ya.
Ataukah memang yang sudah disepakati sebelumnya.
Memang dealnya apa sih saat itu?
Kalau kita boleh flashback lagi ya.
Kita penting juga untuk tahu lagi.
Jadi memang politik di DKI ini kan tidak terlepas.
Daripada politik nasional secara keseluruhan.
Politik nasional ini ada pilkada-pilkada yang dilakukan.
Termasuk sekarang yang di Pilpres.
Di Pilkada Jawa Barat kemarin juga kita sudah kemukakan.
Bahwa ketika kita sepakat mengusung.
Misalnya pada saat itu kan sudah rame tuh.
Demis dengan Pak Sehu ya.
Kemudian berubah lagi.
Nah, berubah ini juga kita mempertanyakan.
Dan pada saat itu Pak Prabowo mengatakan bahwa.
Ya sudah, ini saya, domain saya.
Nanti Anda diberikan kursi cawapres.
Ya, seperti itu.
Nah, ketika cawapres itu juga tidak terpenuhi.
Ketika Pak Prabowo menunjuk Pak Sandi.
Dan kita juga sudah, ya sudah nggak apa-apa ya.
Ya, artinya mungkin kita akan diberikan kesempatan.
Dan pada saat itu Pak Prabowo juga oke, dia.
Kita diberikan cawagup ketika.
Apa namanya, Sandiaga Uno ini jadi cawapres gitu ya.
Nah, pada saat ini sekarang.
Nah, kita lihat bagaimana.
Apakah komitmen itu akan dipenuhi atau tidak.
Mas Rian, PKS itu kan dikenal sebagai berbiaya politik.
Atau ongkos politik yang cukup murah.
Jadi apa pun itu nggak harus logistik, nggak harus jabatan.
Banyak kan lillahi ta'alanya PKS.
Nah, sepertinya untuk posisi orang nomor 2 di DKI Jakarta sedang ingin diuji itu keikhlasan PKS.
Sebenarnya bukan masalah ikhlas nggak ikhlas.
Kalau misalnya kesepakatannya juga nggak seperti itu.
Kita juga nggak akan gitu ya.
Tidak akan mengungkit kira-kira begitu.
tidak akan mengungkit
Jadi kita berdasarkan sepakatan, berdasarkan komitmen.
Oh, itu yang kita ikuti.
Kalau memang tidak, ya dari dulu juga tidak gitu kan.
Sehingga kita juga tidak seperti sekarang ini. Gitu.
Seakan-akan diberikan satu apa ya PHP lah gitu.
Oke, baik.
Kalau terjemahan publik ya, tadi kalau kata Mas Adi kan katakan ini kira-kira terjemahan publik ya.
Memberikan mandat itu kepada Pak Taufik sebagai wakil gubernur.
Tapi tadi Pak Suhud juga mengatakan bahwa ini justru bisa saja.
Maksud Pak Prabowo adalah mengingatkan kembali komitmen itu.
Apakah harapan itu masih cukup besar nggak setelah Pak Prabowo menyerahkan mandat itu kepada M Taufik?
harapan masih ada ya pak taufik

harapan masih ada ya pak taufik

Itu masih ada.
Tapi besar tidaknya ya terus terang aja kita bertanya-tanya.
Karena kan ketika memang sudah komitmen dipegang di awal.
Sebenarnya nggak terlalu ribet-ribet lagi gitu. Ya.
Langsung saja kemudian diputuskan oleh Pak Prabowo.
Ya, nggak perlu di tektok lagi ke apa namanya Pak Taufik dan yang lainnya.
Ketika komitmen itu memang sudah ingin dilaksanakan gitu.
Nah, artinya bahwa kita juga melihat ada sesuatu yang memang sedang terjadi.
Ya, ada sesuatu yang memang apakah dimainkan atau tidak, seperti apa.
Nanti kita akan konfirmasi dengan mereka juga gitu.
Oke, jadi ini masih menunggu konfirmasi yang jelas begitu ya.
Saya melihatnya PKS ini belum pernah seagresif ini soal kekuasaan politik.
Nah, ini menyangkut soal siapa orang nomor 2 di DKI Jakarta.
Dan menjadi barometer politik nasional.
Apalagi untuk Pilpres 2019 nanti pasti ada banyak pengaruhnya.
Mas Adi, sebenarnya kita selalu agresif.
Ketika di Pilkada Jawa Barat kita agresif.
Kemudian ketika Mas Anies kemarin pilkada DKI kita juga agresif. Ya.
Sekarang memang sudah ada deal.
Nah, ini yang kita sayangkan juga karena memang sudah ada deal.
Sudah ada sesuatu yang memang waktu itu akan diberikan kepada kita.
Dan tiba-tiba ada pernyataan yang berubah atau tidak sesuai dengan harapan.
Itu saja sebenarnya.
Makanya saat ini yang di DKI sangat agresif begitu ya kira-kira.
Biasanya agresif, tapi ini sangat agresif. Tapi gini Mas Agung, ada tidak implikasi
Implikasinya jika memang nantinya ini kursi ini justru jatuh terhadap kepada Pak M. Taufik.
Apa implikasi atau konsekuensi dari PKS terhadap Gerindra, apalagi kita bicara mengenai Pilpres 2019.
Ada tidak atau sebenarnya balik lagi ya sudahlah kita terima lagi apa yang menjadi keputusan bersama itu.
Kita akan bahas nanti usai jeda, Mas Agung dan juga Mas Adi. Prime News akan kembali sesaat lagi. Anda kembali di Prime News, saya masih bersama dengan dua narasumber studio dan sudah bergabung dari luar lewat sambungan telepon ada Pak M. Taufik, Ketua
DPD Gerindra DKI Jakarta. Pak Taufik, selamat malam. Malam, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Taufik, di studio sudah ada Pak Agung dari Ketua Bapilu DPW PKS dan juga ada Mas Adi Prayitno, analis politik.
Mengkonfirmasi deh ke Pak Taufik sendiri.
Ini ada pernyataan Pak Prabowo yang memberikan sepenuhnya wewenang itu untuk menentukan wakil gubernur DKI Jakarta kepada Pak Taufik, kepada Anda.
Arti dari pesan Pak Prabowo ini apa sebenarnya, Pak Taufik?
Ya, pertama gini ya, karena dengan begitu saya memang akan mengundang PKS pada minggu pertama bulan November ya untuk mendiskusikan.
Oke, jadi akan mengundang PKS untuk membicarakan siapa yang akan ditunjuk begitu, Pak Taufik?
Oke, apakah ya selama ini kita tahu bahwa Pak Taufik juga cukup percaya diri karena sudah dipilih juga oleh DPD Gerindra DKI Jakarta untuk menjadi nama yang diusung untuk wakil gubernur.
Apakah kemudian dengan hak yang diberikan oleh Pak Prabowo, Pak Taufik tetap akan mengajukan diri juga, Pak?
Ya nanti kita diskusikan itu pada minggu pertama itu.
Tapi sudah ada obrolan dengan PKS?
Pak mengenai itu?
Belum, minggu depan lah, minggu pertama bulan November itu ya.
Oke, kalau kemudian PKS juga mempunyai nama, seperti apa nanti dinamikanya?
Ini kan kita masih bicara nanti ya, karena belum ada pembicaraan ternyata. Seperti apa Pak Taufik?
Ya nggak apa-apa kan kita gini, segala sesuatu kalau diskusikan secara terbuka pasti akan ketemu jalan keluar gitu loh.
Meskipun nanti kalau PKS punya dua nama yang selama ini diusung?
apa yang kita diskusikan
Kita diskusikan.
Oke, baik, Pak Taufik, tadi kita sempat ngobrol, ada Mas Adi di sini, apa namanya, analis politik.
Ini juga apa namanya, publik juga mungkin menerjemahkan pesan Pak Prabowo adalah ya berarti memberikan kursi wakil gubernur DKI Jakarta kepada Pak Taufik sendiri.
Bagaimana tanggapan Pak Taufik?
Ya boleh aja orang menafsirkan seperti itu kan.
Bisa aja ada tafsiran lain kan boleh juga kali ya.
Tapi tafsiran yang paling mendekati kenyataan seperti apa Pak Taufik nantinya?
Ya enggak. Saya kira gini, saya sih perlu diskusi lah dengan teman-teman PKS.
Ini PKS di DPD artinya ya Pak, di Jakarta ya?
Iya, karena kan yang mengajukan surat nanti kan DPD.
Oke, oke. Kebetulan di studio sudah ada Pak Agung Setiarso, Ketua Bapilu DPW PKS DKI Jakarta.
Akan ada diskusi nanti.
Komunikasi dari Pak Taufik sendiri, Pak Agung, minggu depan, awal November ya Pak Taufik ya?
Apa yang akan disampaikan nantinya kalau ada forum diskusi dengan Partai Gerindra?
Ya, tentu saja bahwa yang dibicarakan adalah kelanjutan dari apa yang sudah dibicarakan di tingkat pusat.
Apa yang sudah disepakati di tingkat pusat.
Tidak terlepas dari itu.
Tidak kemudian baru lagi pembahasannya.
Hal seperti itulah nanti yang kemudian didiskusikan.
Yang disepakati itu apa yang dimaksud Pak Agung?
Ya, disepakati bahwa dua nama yang diajukan itu adalah dari PKS.
Kalau ternyata nanti ada ajuan dari Pak Taufik ataupun dari Gerindra segala macam, ya mungkin nanti akan dibicarakan lagi di ini.
Tapi saya ya PKS berharap bahwa apa yang telah dibicarakan itu tidak dipentahkan lagi.
Yang sudah memang disepakati itu dilaksanakan.
Kemudian ditinggal bagaimana.
Kita berharap seperti itu.
Jadi tetap dengan dua nama harusnya menurut Anda tetap di dua nama itu yang dibicarakan, tidak ada pembahasan yang lain.
Harapan kita seperti itu.
Karena itu sudah dibahas.
Dibahas tingkat pusat.
Kemudian juga ketika diturunkan di tingkat provinsi, ya itu tinggal dilanjutkan aja apa yang sudah disepakati. Gitu.
Pak Taufik, ada tanggapan kalau tadi kata Pak Agung harusnya kalaupun nanti dibahas.
Bukan lagi membahas nama baru.
Nanti kan ada pembahasan.
Saya kira ya kalau kita mendiskusikan secara terbuka pasti akan ketemu jalan keluar.
Nggak ada yang buntu di dunia ini.
Nggak ada yang buntu ini artinya masih ada wacana di luar dari apa yang tadi disampaikan oleh Pak Agung ya?
Ya nanti ketemunya di dalam diskusi itu.
Nggak ada yang buntu lah.
Tidak ada yang buntu, oke.
Artinya masih besar juga kalau misalnya begini deh Pak Taufik.
Masih cukup percaya diri bahwa tetap Gerindra yang harus menduduki kursi DKI 2?
Tergantung hasil diskusi.
Oke, tergantung hasil diskusi.
Tapi kan tentu partai punya poin poin yang akan dibawa.
Apa yang akan dibawa?
Kan nggak perlu saya sampaikan dengan sampean.
Kan saya diskusi dengan PKS.
Tapi kan publik juga masih menunggu ini Pak Taufik. Bagaimana
Oh iya, nanti publik hasilnya, hasil diskusi itulah yang kita sampaikan kepada publik.
Jadi diskusi ini setelah ada kepercayaan atau setelah ada pernyataan dari Pak Prabowo bahwa menyerahkan kepada Anda begitu ya Pak?
Sebelumnya belum pernah ada diskusi dengan teman teman PKS di DKI Jakarta?
Belum, belum. Oke.
Oke, oke, baik. Saya ke Mas Adi, melihat ini bagaimana?
Kalau dari Pak Taufik tadi katakan masih menunggu diskusi.
Artinya belum bisa menyepakati satu hal kira-kira begitu di depan publik saat ini.
Yang jadi ramai itu karena Pak Prabowo memberikan mandat ini kepada Pak Taufik di tengah keinginan Pak Taufik yang juga berminat untuk itu satu.
Bukan saya, Mas, jangan sembarang.
Itu kan yang rame, Bang Taufik.
Oh, berarti nggak mau Bang Taufik.
Jadi yang baik, yang benar seperti apa Pak?
Loh, itu kan atas keinginan teman-teman DPD, jadi bukan ambisi saya.
Jadi saya kira pengamat juga mesti hati-hati.
Lah.
Maksud saya begini Bang Taufik, kan di awal sebelum ada mandat begini, Bang Taufik kan dikait-kaitkan juga berminat untuk menempati posisi Pak Sandi yang sedang ditinggalkan.
Yang menjadi ramai itu ada tiba-tiba mandat untuk menyelesaikan, bukan memberikan mandat ke Bang Taufik untuk jadi DKI 2, bukan.
Ini tadi sudah disinggung bang bahwa ini ingin melokalisir persoalan Jakarta diserahkan kepada teman-teman DPD.
Yang membuat ramai itu karena sebelumnya Bang Taufik juga disebut sebut oleh publik kan begitu.
Itu konteksnya, Bang, biar clear sebenarnya.
Yang kedua, kenapa agak sedikit ramai, ada juga yang ingin mengaitkan bahwa Pak Sandi ini orang Gerindra.
Nah, kira-kira begitu, Mas Ri.
Maka wajar kalau Gerindra juga berminat untuk memposisikan itu.
Tapi yang paling penting menurut saya di luar batas siapakah PKS atau Gerindra yang jadi, ini biar nggak kelamaan menjomblo Pak Anies kira-kira begitu, memang harus segera ditentukan siapa kira-kira pendampingnya.
Apalagi Pak Anies sudah genap setahun memimpin Jakarta yang selalu akan dibanding bandingkan dengan pemimpin sebelumnya.
Apa hentakan hentakan untuk memimpin Jakarta yang lebih bagus.
Sehingga kemudian tadi Pak Taufik mengatakan minggu depan akan mendiskusikan.
Agar kemudian ketemu formulanya begitu kira-kira.
Itu yang ditunggu sebenarnya, siapa pun sih sebenarnya.
Yang penting Jakarta lebih baik, bahagia warganya, Jakarta lebih mantap.
Dan itu yang ditunggu sebenarnya.
Oke baik, Pak Taufik, ini begini.
Kalau kemudian nanti.
PKS tetap ngotot begitu bahwa ini punya PKS kursi DKI 2?
Bagaimana Gerindra DKI Jakarta?
Bukan soal punya. Karena itu saya kira pertemuan secara terbuka itu penting.
Ini kan kita belum pertemuan, gimana?
Ngobrol secara terbuka lah, kalau nggak kita mau diskusi, kita ngobrol antara Gerindra sama PKS secara terbuka.
Kemudian mendiskusikan tadi ketemu formulanya seperti apa gitu loh.
Saya kira akan ketemu lah.
Jangan terburu-buru juga, akan ketemu solusinya.
Dan solusi itulah yang kita akan sampaikan kepada masyarakat Jakarta.
Oke, untuk itu segera mengundang PKS nanti mungkin dari Pak Agung dan kawan-kawan.
Begitu ya? Oke.
Itu minggu depan ya, Pak Taufik?
Minggu pertama bulan November ya.
Oke, minggu pertama bulan November.
Kalau tadi apa yang tadi disampaikan oleh Mas Adi bahwa selama ini menjadi ramai.
Karena selama ini Pak Taufik juga punya keinginan untuk menjadi wakil gubernur DKI Jakarta lewat DPD Gerindra DKI yang sudah memberikan kepercayaan itu.
Saya mau luruskan dulu.
Iya, ya bagaimana Pak?
Jadi jangan seolah-olah menjadi pribadi saya yang ingin.
Karena itu kan keputusan DPD.
Iya, itu yang harus kita diskusikan.
Untuk itu pembicaraan ini antara DPD Gerindra dengan DPD PKS. Dengan DPD PKS.
Karena yang akan bersurat kepada gubernur untuk disampaikan kepada DPRD sebagaimana pengusulan gubernur yang lalu adalah DPD dan DPW.
Bahwa kemudian kita sudah tahu di publik saat ini baik sama-sama baik DPD Gerindra dan DPD PKS sama-sama punya kepercayaan diri yang sama begitu untuk menduduki kursi DKI 2. Ini bagaimana nantinya?
Masing kan kalau udah ngobrol dan ketemu, Mas.
Karena belum ngobrol makanya belum ketemu begitu ya Pak Taufik?
Iya, kalau udah ngobrol masih ketemu, Mas.
Kita nggak bisa jalan keluar begini aja kan.
Di Jakarta ini banyak gang, tidak ada jalan buntu.
Baik, Pak Taufik, kalau nanti misalnya Gerindra punya satu nama, PKS punya satu nama, itu nggak apa-apa berarti ya? Ya.
Saya sih nggak mendahului lah.
Nanti keputusannya waktu bersama itu.
Satu mau satu, mau dua, itu keputusan itu yang kita diskusikan gitu loh.
Kalau dua baru kemudian dibawa ke DPRD, begitu mekanismenya atau seperti apa?
Mekanismenya gini, kan dalam ketentuan dua nama diusulkan oleh partai pengusung.
Disampaikan kepada gubernur, kemudian gubernur menyampaikan surat itu kepada DPRD.
DPRD kemudian melakukan pemilihan lewat paripurna. Gitu.
Kalau dua, oke, dua nama itu ya?
Kalau hanya satu nama itu tidak bisa artinya, Pak Taufik?
Undang-undang perintahnya dua nama, Mas.
Oke, dua nama yang akan diusulkan.
Yang jelas begini, ini tentu kita masih menanti nanti seperti apa diskusi yang terjadi antara DPD PKS dengan Gerindra DKI Jakarta.
Untuk menentukan siapa yang akan diusung untuk wakil gubernur DKI Jakarta.
Tapi tadi sempat tersinggung oleh Mas Adi juga bahwa ini akan berimplikasi terhadap soliditas partai keduanya dan juga soliditas untuk Pilpres 2019.
Tanggapan Bang Taufik seperti apa?
Tapi dijawab nanti Bang Taufik, kita harus jeda terlebih dahulu.
Prime News akan segera kembali sesaat lagi.
Anda kembali di Prime News.
Kita masih membahas mengenai kursi Wakil Gubernur DKI Jakarta yang masih belum tahu akan jatuh kepada Gerindra atau kepada PKS.
Setelah kemudian ada pernyataan dari Pak Prabowo Subianto yang mengatakan menyerahkan semuanya kepada Ketua DPD Gerindra DKI Jakarta M. Taufik.
Yang kemudian juga kita tahu punya keinginan untuk menduduki kursi Wakil Gubernur DKI Jakarta dari apa yang sudah dimandatkan oleh DPD Gerindra DKI Jakarta.
Sebelum kita lanjutkan, saya ingin ajak dulu untuk melihat apa pernyataan dari Sekretaris Fraksi.
PKS di DPRD.
Kita dengarkan pernyataan dari Pak Ahmad Yani berikut ini.
Kalau misalnya nanti wakil gubernur disepakati atau nanti peristiwa politik Gerindra yang dapat wakil gubernur, PKS ada konsekuensi nggak dari PKS?
Makanya kami mengingatkan ya, bahwa manuver itu jangan lagi dilakukan oleh Gerindra.
Ada konsekuensi nggak yang Anda akan
Yang kami khawatirkan adalah.
Kader-kader yang ada di DKI Jakarta kalau Gerindra terus manuver.
Maka ya akan punya pengaruh terhadap pilpres ke depan.
Maksudnya nggak bekerja untuk pemenangan Prabowo Sandi gitu?
Nanti tidak all out di dalam memberikan dukungan.
Oke, sebelum ke Bang Taufik, saya ingin ke Pak Agun terlebih dahulu.
Sepakat dengan apa yang dikatakan oleh Pak Ahmad Yani bahwa ada kekhawatiran tidak bisa all out nanti di

Kekhawatiran itu pasti ada ya.
Karena memang meskipun bahwa kita ini selalu kalau bekerja itu all out.
Kalau nggak bekerja dengan all out, kita nggak nyaman gitu.
Jadi kita nggak merasa nggak memberikan sesuatu.
Nah, kalau misalnya ada hal seperti ini, ya bisa saja psikologis di tataran kader. Kader ya.
Secara struktur itu nggak masalah.
Kita tetap 2019 ganti presiden.
Ya itu sudah dari awal sampai akhir tuh harga mati itu buat kita. Gitu ya.
Tapi apakah kemudian bisa optimal itu tergantung dari psikologis kader.
Apakah mereka itu nyaman dengan kondisi yang sekarang?
Dalam artian ketika wagubnya bukan dari PKS atau tidak.
Ya itu jadi PR berat buat PKS.
PKS akan bekerja lebih berat lagi ya untuk kemudian mengoptimalkan mesin.
Politiknya di bawah.
Artinya memang ada konsekuensi, Pak?
Bisa jadi, bisa terjadi itu. Ya.
Sekarang juga udah ada pembicaraan meskipun kita selalu meredam ya.
Kita lihat dalam artian nanti seperti apa.
Jadi kalau misalnya ada hal yang tidak sesuai dengan rencana kita.
Ya kemudian kita akan lakukan sesuatu yang lebih daripada sebelumnya.
Kalau kemudian itu.
Namanya survei yang dilakukan.
Barusan saya juga di sebuah stasiun TV itu di Pampang ya.
Bagaimana militansi dari kader PKS ya untuk pemenangan presiden.
Itu sama dengan Gerindra.
Artinya solid begitu ya?
Apalagi nanti kemudian ada apa.
Namanya wagub yang dari PKS.
Saya pikir 10 itu nggak lagi 10 gitu.
Tiganya itu kan margin error.
Apa yang tadi dikatakan oleh Pak Agung.
Kalau kemudian misalnya tidak jatuh kepada kader dari PKS.
Disebut sebut mengganggu soliditas koalisi kedua partai yang sangat harmonis.
dan juga untuk pilpres dua ribu sembilan belas
Bagaimana tanggapan Bang Taufik?
Pertama saya ingin sampaikan ya.
Gerindra partai besar, PKS partai besar.
Saya nggak yakin tuh.
Saya kira partai besar.
Dua-dua ini partai besar.
Jadi saya meyakini bahwa tetap akan solid gitu loh. Yang buat nggak
Yang buat pikiran nggak solid itu teman-teman media aja dikocok-kocok itu nggak solid.
Padahal tetap solid gitu. Oke.
Jadi saya kira partai besar nggak begitu berpikirnya.
Kalau.
Ada tadi disampaikan ada kekecewaan kader misalnya?
Yang kemudian mungkin jadi berubah pikiran.
Atau tidak lagi kemudian semangat untuk mendukung Pak Prabowo di Pilpres.
Saya nggak yakin tetap akan solid.
Tetap akan solid ya?
Artinya tidak akan mengganggu harmonisasi kedua partai.
Karena ketika niatan koalisi kan tidak untuk itu juga gitu loh.
Karena tujuannya tetap di 2019 begitu?
Kalau untuk sebenarnya gini Bang Taufik.
Apa sih sebenarnya makna?
Ini Bang Taufik sebagai Ketua DPD Gerindra DKI Jakarta.
Apa sebenarnya makna kursi wakil gubernur untuk sebuah partai politik?
Apalagi di tahun politik untuk 2019.
Kenapa Anda juga nggak tanya sama PKS?
Iya, nanti saya akan tanyakan juga kepada Pak Agung.
Jadi saya kira ini kan bukan soal makna dan tidak makna.
Ada mekanisme yang harus ditempuh dalam proses pengisian itu gitu loh.
Yang diperintahkan oleh undang-undang.
Itu aja sederhana sebenarnya.
Baik, saya ke Pak Agung.
Pertanyaan yang sama, maknanya apa untuk kursi wakil gubernur ini?
Ya, mungkin hampir sama dengan Pak Taufik ya.
Kita juga menyepakati ataupun menjalankan apa-apa yang memang setelah kita bicarakan kemarin gitu ya.
Saya pikir juga bahwa.
Kemudian juga aspirasi dari Gerindra segala macam.
Mau nggak mau harus kita tampung.
Karena kita koalisi ya, punya andil dua-duanya di dalam apa namanya.
Memperjuangkan pilkada kemarin gitu ya.
Kemudian juga koalisi di tempat lain, koalisi di pilpres segala macam.
Saya pikir juga aspirasi itu akan kita sampaikan gitu ya.
Dan dari aspirasi dari kader-kader PKS ya seperti itu.
Menginginkan ada kader PKS yang kemudian duduk di eksekutif.
Baik, Mas Adi, ini kan artinya masing-masing partai punya kepentingan begitu ya.
Punya tujuannya juga bahwa kursi prestisius ini tentu apa namanya.
Sebisa mungkin didapatkan oleh kadernya.
Titik temunya akan seperti apa nanti ini, Mas Adi?
Kalau saya melihat ini akan kompromi.
PKS dan Gerindra ini bukan hanya teman koalisi.
Tapi sudah sekufu dalam koalisi.
Kalau sekufu itu di atas ya.
Makomnya sudah di atas teman.
Jadi segimik apa pun dinamika politik yang belakangan terjadi.
Jadi kompromi saja begitu ya?
Kompromi dan happy ending.
Kecuali PKS agak sedikit berubah haluan politiknya.
Ada tidak ikhlasnya misalnya.
Ini yang kemudian akan berimplikasi apa yang disampaikan oleh Pak Ahmad Yani.
Dan kemudian Bang Dan tadi bahwa ya secara alamiah mungkin akan banyak kader yang agak sedikit berkurang militansinya.
Untuk Pilpres 2019 yang akan datang.
Tapi setahu saya komitmen politik PKS itu, karena studi saya banyak tentang PKS.
Itu memang dia itu adalah tidak pernah mengingkari apa yang sudah dikomitmenkan sejak awal.
Dan biasanya itu dibayar dengan militansinya yang tanpa batas.
Atau jangan-jangan karena memang tidak pernah mengingkari apa yang sudah dijanjikan,
Itu menjadi kunci bahwa ya sudah ini DKI Gerindra aja.
Begitu berarti kan.
Atau juga PKS nggak punya pilihan?
Ini ujian bagi PKS sesungguhnya.
Ujian bagi
Kan PKS ini macam merpati.
Dan dia cukup setia menunggu tangkai yang dia hinggapi.

Jadi titik temunya akan kompromi saja.
Yang ngalah siapa?
Karena bagi pilihan bagi PKS cukup sederhana.
PKS ini sudah terlalu jauh untuk mengganti presiden 2019 yang akan datang.
Tentu PKS tidak akan menangisi susu yang sudah tumpah, kira kira begitu.
Hanya gara gara persoalan DKI Jakarta.
Bagi PKS mengganti Pak Jokowi itu jauh lebih penting ketimbang siapa yang nomor 2 di DKI Jakarta.
Saya melihat begitu semangatnya.
Maksudnya berarti kalaupun bukan dari PKS.
Namanya juga sekufu pasti oke.
Ya, kompromi pasti akan kita laksanakan.
Musyawarah harus terjadi.
Jangan sampai kemudian ya ada win-win solutionnya gitu ya.
Cuman ya seperti tadi harus ada yang mengalah.
Kemudian karena tidak semuanya tidak bisa kan dua-duanya jadi wagub gitu.
Nah, tinggal kita bagaimana membagi peran lah di nasional seperti apa.
Dan waktu kemarin bagaimana.
Itu jadi pertimbangan semua.
Tadi kan Pak Taufik, Bang Taufik mengatakan kalau dua harus dua, kemudian ini dibawa ke DPRD.
Misalnya duanya adalah.
Ada di DPRD.
Ya, boleh di DPRD.
Duanya misalnya satu PKS, satu Gerindra.
Pks siap untuk itu?
Ya siap nggak siap.
Karena memang harus dua-duanya yang diajukan.
Kalau misalnya dari Gerindra tidak sepakat dengan kita, nggak akan jadi.
Kalau PKS juga nggak.
Apa namanya dengan Gerindra.
Nggak jadi juga.
Artinya harus ada kompromi.
Mau nggak mau.
Ya saya berharap ada happy ending tadi.
Dan Pak Taufik juga punya optimisme yang kuat.
Happy endingnya versi PKS itu apa sih happy endingnya?
Happy ending ya kita nyaman gitu.
Sederhana aja happy endingnya itu Wagub.
Ini dari PKS itu happy ending namanya. Ya.
Makanya itu sekarang kan kita memang berpikirnya seperti itu.
Kita punya keyakinan seperti itu.
Happy endingnya ya seperti itu.
Pak Agung juga katakan masih tentu ini akan berakhir dengan kompromi sepertinya.
Dan tentu semuanya berharap ini akhirnya akan menyenangkan kedua belah pihak.
Begitu ya. Akan seperti apa ending dari ini?
Happy ending menurut Bang Taufik akan kayak gimana sebenarnya?
Happy ending itu nanti saya kira akan didapat ketika hasil musyawarah.
Itu pasti happy ending.
Gerindra itu yang mengundang loh.
Gerindra yang mengundang PKS ya?
Gerindra yang mengundang PKS untuk mendiskusikan ini.
Jadi kita juga kan terbuka peluangnya untuk mendiskusikan ini gitu.
Dan semuanya berujung nanti di DPRD bolanya begitu Bang Taufik.
Karena akan ada dua nama yang akan diajukan.
Karena undang-undang itu.
Aturannya begitu, Mas.
Yang milih itu DPRD, bukan siapa-siapa.
Mudah-mudahan tidak lama lagi.
Publik segera tahu siapa kemudian wakil gubernur DKI Jakartanya.
Karena tentu kita menanti sama sama siapa yang akan dipilih.
Dan apa nanti pekan depan ya Pak Bang Taufik ya?
Minggu pertama ya.
Oke, seperti apa diskusinya nanti begitu?
Oke baik, terima kasih banyak Bang Taufik sudah bergabung bersama kami di Prime News.
Terima kasih juga Pak Agung sudah hadir.
Mas Adi, terima kasih. Kita nantikan seperti apa.
Ending dari perebutan kursi wakil gubernur DKI Jakarta ini.
Memang tidak ada makan siang yang gratis dalam politik.
Kawan sepanjang jalan tidak bisa diartikan sebagai kawan sepanjang masa.
Ketika ambisi kuasa politik yang diingini seakan ditawan oleh kawan.
Maka tidak heran jika nanti kawan itu yang akan justru malah dihadapi.
Jangan lupa posisi yang diperebutkan bukan hanya hajatan parpol tertentu.
Tapi ini menyangkut kepentingan warga DKI Jakarta antara Anda dan juga saya.
Prime News akan segera kembali saat lagi.
sampai jumpa lagi bersama kami